Halo sahabat Kompas TV. Halo Re. Balik lagi sama gua Renggan Fajar di Ranjoroto Kompas TV.
Kita di sini tuh lagi diundang oleh Porsche Indonesia untuk kita ngelihat mereka lagi launching charging station baru di Jakarta kayak gitu.
Nah, selain itu di sini juga ada perwakilan dari klub-klub Porsche Indonesia.
Seperti yang ada di samping gue ini, mobil yang sangat keren yaitu Porsche Targa.
Gitu Mas 911. Ini 911 Targa ya?
Targa, Jar. Gua nggak pernah naik, cuman gua pernah lihat review katanya mantep banget, Jar. Empuk.
Mobil sport yang tergolong empuk lah kayak gitu.
Yoi, bener, all-rounder ini bisa apa pun dan dia apa namanya bisa dibuka atapnya soft top.
Selain itu kita lihat dulu. Kita lihat mobil-mobil yang keren dulu di sini.
Jadi seperti dilihat sini sini, kita beda angle.
Nah, selain itu di sini juga banyak nih, Jar. Ada
Ada Porsche Macan juga di situ.
Nah, di charging station ini, Sobat Kompas TV, bisa ngecas mobil elektrik dan juga mobil hybridnya dari Porsche.
Dan nggak cuman mobil dari Porsche doang yang boleh ngecas di sini.
Tapi semua mobil listrik bisa ngecas di sini.
Tapi kalau ada owner Porsche ke sini ya, kalian harus ngalah ya.
Yoi, karena itu punya Porsche dan pemilik Porsche di Indonesia yang mau nge-charge di sini punya privilege yang lebih kayak gitu.
Jadi sebenarnya Porsche itu udah punya banyak
Yang satu di Bali, 3 di Bandung, dan satu di Jakarta ini baru kayak gitu.
Nah, kalau kalian penasaran charging stationnya, yuk kita lihat bareng-bareng.
Sekarang gua lagi ada di samping.
Charger station dari Porsche kayak gitu.
Halo, nah ini dari Mbak Valencia sebagai apa nih Mbak di Porsche?
Nah, oke. Nah, boleh dijelasin nih Mbak terkait barang ini?
Jadi Porsche Destination Charging ini adalah
Porsche secara global itu programnya Porsche untuk mendukung electrification.
Di semua negara di Indonesia. Jadi secara global udah banyak banget.
Untuk di Indonesia sendiri, kita dengan adanya yang di sini di Pullman Jakarta Central Park,
Tapi kita punya 3 lainnya di Bandung dan 1 di Bali.
Tiap 5 location itu masing-masing ada dua charger seperti ini.
Nah, ini nih biasa ada tampinya.
Free, complimentary, jadi tidak dipungut biaya dan yang pastinya priority.
Oke, kalau untuk mobil EV lainnya, boleh nggak ngecharge di
Bisa, cuma mungkin kebijakan setiap venue mungkin berbeda-beda.
Untuk saat ini semuanya masih free, tapi mungkin ke depannya untuk yang non Porsche bisa jadi mungkin akan berbiaya.
Ini sekarang nextnya mau buka di mana lagi nih, Mbak?
Nextnya kita akan ke Semarang, so kita akan banyakin di Pulau Jawa dan lebih banyakin lagi di Bali.
Karena teman-teman pengguna Porsche ini suka banget jalan-jalan.
So, Porsche juga kan lagi banyakin lagi model line up EV ya. Ada Macan yang
Ya, itu kapan tuh masuk sekalian? Kapan tuh masuk?
Soon tahun ini lah ya, mungkin sekitar mendekati akhir tahun.
Iya, baru launching banget di Singapura itu bulan Januari.
Makasih ya Mbak Cia ya. Sama-sama, Kita udah di-invite ke sini. Kita udah ditunjukin nih ternyata Porsche punya charging baru di Jakarta gitu ya. Oke, mantap.
Nah, kenalan dulu Pak, dengan Bapak siapa, maaf.
Dari saya Sekretaris Jenderalnya PCI, Porsche Club Indonesia.
Nah, kita bakal tanya-tanya. Nih Pak, kira-kira menurut Bapak gimana nih dengan adanya charging station baru dari Porsche ini di Jakarta?
Wah, ini pasti banyak yang pada para pengguna Porsche ini makin banyak nih.
Yang EV car ya, yang Taycan, yang Panamera, yang Cayenne, yang hybrid.
Belum masuk, tapi ya kayak udah baru launching di Singapura gitu.
Oh ya, nah ini kan baru nih Pak di Jakarta.
Sebelumnya tuh ngecasnya di mana coba anak-anak dari Porsche Club Indonesia ini?
Biasa kalau ngecas, biasa mereka pasang di rumah.
Terus di rumah, kalau misalnya di Jakarta kan pada pasang di rumah.
Tapi kalau misalnya mereka juga Porsche Indonesia udah pasang di Bandung juga.
Dari PCI ini ada berapa sih, Pak, anggotanya semuanya?
Rekor saya saat ini 130 and counting lah.
Jadi awal awal tahun biasanya dulu tahun lalu tuh baru mungkin 100, tapi terus akhirnya sampai 150 by the end of the year.
Tapi kalau baru ini kan bulan Februari, sekarang member kita udah 130.
Jadi mungkin expectation-nya 180 atau 200 lah.
Ya, kita sih nggak berkeinginan, cuman semakin banyak kan semakin seru ya, semakin rame.
Itu anggotanya seluruh Jakarta doang apa bisa whole Indonesia nih, Pak? Dan juga
Dari mana pun juga. Asal basically ya Porsche owner lah ya.
Age range-nya antara kita sih sekitar ya saat ini antara dari 20 sampai 60-an lah ya.
Tapi mungkin average-nya 30.
Oh ya, bapaknya sendiri nih, pakai mobil apa nih, Pak? Porsche apa nih?
Aduh, ntar dipublish nggak?
Belum ngecas. Jadi buat Adanya tapi bukan Porsche, adanya yang lain. Yang lain ada.
Nah, Sobat Kompas TV, udah dengar kan tadi penjelasan dari PR-nya dan juga dari Sekjen Porsche Club Indonesia.
Jadi kesimpulannya, kalian bisa nge-charge mobil Porsche kalian terutama di Central Park ini.
Tepatnya di Pullman, di Bank Lunch and Bar, di depannya pas Sahabat Kompas TV.
Ada dua charging station gitu sih.
Ambilnya juga mudah, masangnya juga dengan mudah kayak gitu.
Nah, Sobat Kompas TV, itu tadi video dari gua dan Fajar.
Dan kalau kalian suka, jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.